Informasi kuliner dalam liputan berikut ini memadukan kelezatan panganan khas Italia.
Yang dipadukan dengan Raja Buah Indonesia.
Pizza yang biasanya diberikan topping penuh daging berinovasi dengan diberikan topping buah durian di atasnya.
Nah pemirsa, seperti apa sensasi kelezatannya? Ini dia.
Rasakan dua kelezatan. Inilah pizza durian. Inovasi kuliner unik ini lahir dari sebuah kedai makan di

Menu pizza yang itu-itu saja. Rasa asin dari keju dan rasa manis dari durian ternyata cukup cocok gitu untuk dimakan. Awal orang bilang ini aneh, ini enak, ini aneh, ini enak. Cuman seiring kita coba improvisasi resep dan segala macam, lama-lama orang bilang ini enak. Gitu.
Proses pembuatan dan bahan yang digunakan dalam pizza durian ini hampir sama dengan pizza pada umumnya.
Tepung terigu, ragi, dan minyak kelapa diaduk rata untuk membuat adonannya.
Ini nih kuncinya, rajanya buah di Indonesia berkolaborasi dalam satu menu dengan ratunya makanan di Italia.
Campurkan saus keju yang kaya akan kalsium dengan buah durian, lalu oleskan di atas adonan pizza.
Lanjutkan taburi keju mozzarella.
Terakhir, hias dengan krim keju.
Bagi penggemarnya, perpaduan pizza dan durian ini menjadi agenda kuliner yang menggoda.
Duriannya rasanya unik ya.
Terus ada perpaduannya sama keju juga.
Nah, di sini ada dua lapisan, lembutnya daging durian dan creamy-nya keju mozzarella bisa dinikmati dalam satu santapan.
Buah yang dijuluki rajanya buah ini banyak mengandung gizi di dalamnya.
Mulai dari vitamin B1, B2, dan vitamin C.
Durian juga mengandung kalium, kalsium, dan fosfor.
Satu porsi pizza durian dibanderol seharga Rp37.000 per porsinya.
Dian Permatasari, Bandung.